Sorry, Mama agak terkena macet nih.
Udah deket sih, kira-kira 15 menit lagi sampai.
Kamu kalau mau jalan, jalan duluan aja.
Aku gak bisa ninggalin Mas Al sendiri.
Saya akan lebih hati hati lagi, Pak.
Gue mau lihat dulu situasi di dalam.
Supaya nggak ada yang curiga.
Kok Aldebaran gak?
Aja ya.
apa dia udah dipindahin apa dia udah dipindahin
ICU.
Pak Aldebaran udah nggak dirawat di ruang ICU ya?
Oh, Pak Aldebaran.
Sudah dipindahkan ke kamar rawat inap, Bu.
Kamar berapa ya?
Oke, makasih ya.
Mending gue cek dulu aja deh ke sana.
Di depan gak ada siapa-siapa. Di dalam ada orang nggak ya?

Ada Mbak Andin sama Randy lagi.
Gak mungkin kan gue masuk kalau ada mereka.
gak bisa mas aku gak tenang kalau ninggalin kamu sendirian
Aku tungguin mama ya. Coba aku tanya dulu mama dari mana.
Sorry, Mama agak terkena macet nih.
Udah deket sih, kira-kira 15 menit lagi sampai.
Kamu kalau mau jalan, jalan duluan aja.
Aku gak bisa ninggalin Mas Al sendiri.
Gak apa-apa, kamu duluan aja.
Mama udah deket kok.
15 menit lagi.
Ya udah deh.
Mama sebenarnya 15 menit lagi sampai.
Mama suruh aku jalan sekarang sih, Mas?
Ya, jalan ya.
Aku panggil suster dulu aja ya.
Supaya suster bisa jagain kamu sebelum mama datang ya.
Aduh, Mbak Andin mau keluar lagi.
Lagi.
Nih gue.
sebentar ya mbak
Sorry, Mama agak terkena macet nih.
Udah deket sih, kira-kira 15 menit lagi sampai.
Kamu kalau mau jalan, jalan duluan aja.
Aku gak bisa ninggalin Mas Al sendiri.
Kamu duluan aja.
Mama udah deket kok, ya.
15 menit lagi.
Ya udah deh.
Mama sebenarnya 15 menit lagi sampai.
Mama suruh aku jalan sekarang sih, Mas?
Ya, jalan ya.
Aku panggil suster dulu aja ya.
Supaya suster bisa jagain kamu sebelum mama datang ya.
Aduh, Mbak Andin mau keluar lagi.
Bisa ketahuan nih gue.
Sebentar ya, Pak.
Kayaknya ada orang tadi.
Apa aku salah lihat kali ya?
Hampir aja ketahuan Mbak Andin.
Mas, ini Suster Desi yang akan jagain kamu ya sampai mama datang.
Sus, tolong jangan tinggalin suami saya ya sampai keluarga ada yang datang.
Ya udah, aku jalan dulu ya.
Ya.
Makasih suamiku.
Terus.
Mbak Andin ternyata mau pergi sama Randy.
Jadi gue bisa temuin Aldebaran di ruangan.
Maaf Pak, baru saja saya dapat kabar dari PT Aldebaran Sejahtera.
Kalau rapat lanjutan lusa terpaksa dibatalkan.
Karena Pak Aldebaran masih dirawat.
Rumah sakit.
Yaudah, yaudah. Makasih informasinya ya.
Saya permisi, Pak. Ya.
Kamu kan tahu, Al lagi sakit.
Kalau ada masalah pembayaran, langsung aja ke kantornya.
Atau minta tolong Randy, ya.
Kemarin itu Al sampai menurun sekali kondisinya.
Dan harus kasih obat penenang.
Aku jadi merasa bersalah sama si Al.
Harusnya nggak buru-buru menanyakan soal surat itu.
Harusnya juga aku bisa mengendalikan diri lebih baik lagi.
Aku ke rumah sakit aja ya.
Oke, ya makasih ya.
Kamu tunggu sini nanti ya.
Yeay, aku mau ketemu Papa. Ya.
Gemoy banget sih.
Gak sabaran ya.
Yuk, ayo.
Wah, saya.
Al butuh apa, Pak?
Ditinggal aja saya keluarganya.
Mau apa dia?
Gak apa-apa, Sus.
Kalau begitu.
Saya nggak mau basa-basi.
Udah tahu kalau Reina bukan.
Roy. Mati gue.
Aku
Aku.
Aku
kalau rina bukan anak roy